Sejumlah kerabat di Kelurahan Jepon, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora, Jawa Tengah,
Mempersiapkan penyambutan kedatangan jenazah Iptu Nyariman, Kapolsek Karangsembung.
Yang ditemukan meninggal dunia di ruang kerjanya.
Sebulan sebelumnya Ibtu Nyariman terakhir kali menghubungi keluarga saat mengabarkan istrinya meninggal dunia.
Ibda Nyariman yang bertugas sebagai Kapolsek di sektor Karangsembung, Resort Gombong, Kebumen, Jawa Tengah ini.
Ditemukan meninggal dunia dalam keadaan tergantung di ruang kerjanya di Mapolsek Karangsembung Selasa 4 Oktober.
Sebelumnya ia sempat mengikuti rapat dengan Kapolres.
Pihak keluarga mengaku jarang berkomunikasi dengan Ipda Nyariman.
Sehingga tidak mengetahui permasalahan yang dikaitkan dengan kematian almarhum.
Saya mendapat berita dari keponakan itu lewat BBM, kemudian saya ditelepon.
Ya, katanya ada berita lewat.

Ya.
Nanti kami terus komunikasi. Untuk hari ini belum, Pak. Kami rencanakan bahwa pemakaman itu besok pagi jam 9.
Kepala Kepolisian Sektor di Kabupaten Kebumen ditemukan dalam kondisi mengenaskan di jendela ruang kerjanya Rabu siang.
Sebelum mengakhiri nyawanya, ia menuliskan surat yang ditujukan kepada keluarganya.
Suasana duka menyelimuti keluarga dan kerabat.
Ipda Nyariman di Desa Bumirejo, Kecamatan Kebumen, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Ipda Nyariman yang menjabat sebagai Kapolsek Karangsambung, Kepolisian Resor Kebumen.
Ditemukan tewas gantung diri di dalam ruang kerjanya Rabu siang.
Jenazah ditemukan salah satu anggota polsek yang mendobrak ruang kerjanya.
Setelah korban ditelepon dan dipanggil namun tidak ada jawaban.
Dari hasil penyelidikan sementara diduga korban tewas lantaran terlilit hutang.
Di lokasi kejadian perkara di
Ditemukan surat wasiat yang ditulis korban yang meminta langsung dibawa ke Blora.
Setelah dilakukan visum di Rumah Sakit Umum Kebumen dan sempat disemayamkan di rumah duka,
Jenazah korban kemudian dibawa ke
Kampung halamannya di Kabupaten Blora, Jawa Tengah untuk dimakamkan. Trijoko Purnomo, Kebumen.